Lo tuh sotoy tau gak?
Kan cuma pendapat gue aja.
Ya, ya, terserah, terserah.
Gue ninggalin Salma sama Nathan lagi berduaan.
Aduh, ke mana ya?
Di sini banyak aroma.
Orang lagi nyari kunci motor.
Mau masuk komunitas seribu setan.
Obat obatan ibu untuk situasi darurat sudah saya pisahkan di laci, Pak.
Siapa tahu ibu membutuhkannya.
Terima kasih, Suster.
Sama-sama, Pak. Permisi.
Ya.
Aku kan harus kasih ongkos.
Tugas saya hari ini sudah selesai.
Ada apa, Pak?
Jangan-jangan Pak Ardi denger saya ngomong sama Bu Astrid.
Terima kasih, Pak.
Ini kembang apinya beda lagi ya? Iya.
ska diatur saja pak

Bima.
Kok panas sih muka gua?
Kalau lo ke sekolah, gaya lo gini aja deh mendingan.
Gue yakin lo pasti ngalahin ngetopnya gue di sekolahan.
Ah, muka gua.
Ini mah lucu banget.
Bentar deh, gue rekam dulu.
Nat, Nat, Nat, Nat, Nathan.
Udah, Nathan, udah, gak usah berantem, gak usah berantem. Nih, Bima, Bima, Bima, Bima. Mendingan sekarang.
Sampai ketemu besok, Salma.
Nggak usah dibales.
Lu kenapa, Din?
Ya gue ketakutan lah.
Kenapa sih gue harus ketemu sama orang-orang yang gak pengen gue temuin?
Jadi gue harus pergi nih.
Lo gak usah GR gitu deh.
Orang gue minta tolong juga.
Kok nggak datang-datang sih taksinya?
Kok gak nyampe-nyampe ya taksinya?
Gue udah janji sama nyokap bokap lo.
Buat jagain lo dari Nathan.
Tapi Bima, tadi tuh Nathan tuh cuma nemenin gue buat nyariin lo yang tadi tiba-tiba.
Ya tetap aja nggak bisa, Salma.
Gue tuh gak bisa ngelanggar janji gue sama mereka.
Lo itu kan sepupu gue yang paling baik.
Pokoknya paling-paling semuanya deh.
Apalagi? Gini aja, gimana kalau
Misalkan.
Nanti lo gue ajak ke tempat-tempat.

ya angespet banget shay itu yaideo pengajaran
Lo. Kalau lo mau.

Itu emang sepupu gue yang paling baik.
Sok manis lo kalau udah maunya.
Kenapa lagi sih?
Masih mikirin soal yang tadi?
Ya iyalah, Fah.
Gue tuh gak enak banget sama Kak Adit.
Aduh, Rahma, terus mau gimana lagi dong?
Kan keadaannya udah kayak gini.
Lo mau nerima Kak Adit?
Ya kasihan Kak Adit lah.
Nanti malah Kak Adit nih yang sengsara.
Aduh, lo tau kan, gue tuh.
Gak enak banget.
Soalnya Kak Adit tuh baik banget sama gue.
Lama-lama tuh gue lelah tau gak ngeliat muka lo.
Mendingan lo sekarang bersih-bersih.
Terus besok lo tinggal clearin aja masalah lo sama Kak Adit.
Bersih-bersih dulu, Rahma.
Gue tahu perasaan lo tuh pedih banget ya.
gak ada apa apa
Udah ungkapan hatinya si Rahma.
Gue yakin kok, Dit, masih banyak cewek yang mau sama lu.
Secara lu tuh Adit.
Calon musisi masa depan.
Terlalu besar hatiku padanya.
Lu ngapain ke sini?
Ya, lu tau sendiri kan, Kak.
Di rumah gua udah nggak ada lagi leher bus.
Lagian gak ada bus yang mau nampung lu.
Tapi ada syaratnya. Apa?
Lo harus bikin Adit tersenyum lagi.
Gampang itu mah.
Serahin aja ke Robi.

Is there